Masa mahasiswa di Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat Rabu siang mengamuk.
Mereka membakar spanduk dan menjebol pintu gerbang kantor DPRD Kabupaten Lombok Timur.
Para mahasiswa itu mengaku kecewa karena tidak bertemu dengan anggota dewan untuk menyalurkan aspirasi mereka.
Masa menuntut pemerintah segera menstabilkan harga bahan kebutuhan pokok yang naik akibat kenaikan harga BBM.
Karena tak kunjung ditemui anggota dewan.
Massa mendobrak pintu gerbang kantor DPRD Kabupaten Lombok Timur hingga jebol.
Mereka lalu mengaraknya menuju jalan raya dan memblokade jalan.
Menolak keras kenaikan harga BBM bersubsidi, ya, yang
Kedua, kami meminta pemerintah.
Menstabilkan kembali harga bahan pokok ya yang naik akibat daripada kenaikan harga BBM. Apa yang membuat lawan kurang rekomendasi?
Sementara di Banten, ratusan buruh berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM di halaman kantor DPRD Kabupaten Tangerang.
Beberapa buruh bahkan masuk ke kantor DPRD untuk menjemput anggota dewan yang sedang rapat.
Mereka mendesak pemimpin rapat membacakan surat rekomendasi tentang penolakan kenaikan harga BBM di hadapan massa buruh.
Setelah membacakan tuntutan yang ditandatangani anggota dewan, ratusan buruh yang berunjuk rasa ini akhirnya membubarkan diri.
Jakarta, kericuan terjadi antara massa pengemudi ojek online dan petugas kepolisian yang berjaga di depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat pada Rabu sore.
Kericuan dipicu oleh provokasi dua penyusup yang kedapatan mengambil dokumen.
Kendaraan milik para pengemudi ojek online saat berdemonstrasi.
Dalam unjuk rasa ini, massa menuntut perubahan pemotongan biaya aplikasi yang dinilai sangat merugikan pengemudi transportasi berbasis daring di tengah kenaikan harga BBM.
Tim Liputan CNN Indonesia.